Itu komandan dan wakil komandan.
Ini yang mau kerja jadi tukang parkir.
Saya yang terima kasih, mobil saya sudah bisa jalan lagi.
Roy udah dapet kerja.
Gimana? Kerja apa?
Di jalan, jadi tukang parkir.
Jadi tukang parkir.
sukantama anak belum dateng
Yang cari nafkah di parkiran.
Orangnya beda, tempatnya beda.
Tapi punya kasus yang sama.
Keponakan Kang Murad sama teman-temannya di pasar.
Punya masalah yang sama.
Siapa yang kamu bantu?
Dia nggak usah parkir dulu.
Biar orang-orang yang bikin teror muncul.
Setelah itu kita beresin persoalannya.
Maksud saya pedasnya biasa aja.
Dia masak nasi gorengnya terlalu pedas.
Gara gara istri kamu.
Masak nasi goreng terlalu pedas?
Kamu datangnya terlambat.
Bukan begitu konsepnya.
Waktunya seperti biasa.
Terus biasanya juga sampai sini gak terlambat.
Terus? Waktu mau berangkat.
Saya mendadak sakit perut.
terus saya berangkat
Terus kamu jongkok dulu.
Nggak terlalu lama.
Mungkin sekitar setengah jam.
Bang.
Mungkin lagi di jalan.
Komandan dan wakil komandan.
Ini yang mau kerja jadi tukang parkir.
Perlu diinterview seperti biasa?
Soal background mereka, tanggung jawab Didu.
Yang penting kita tahu nama mereka.
Jawabnya satu persatu dong.
Seorang-seorang, jangan bareng.
Wakil komandan yang salah.
Wakil komandan tadi nanyanya kalian.
Jadi mereka jawabnya bareng.
Kamu dan kamu.
Kan dia yang aslinya tukang parkir.
Kemarin waktu dia sibuk markir, kita sibuk main remi.
Waktu parkiran diserang, kita berantem.
Ya udah, gak usah ada yang parkir.
Tempat kamu di sini.
Saya jadi keinget waktu hampir seminggu kamu nanya.
Sampai kapan kita di sini?
Di sini atau di pasar?
Kamu ngomongnya begitu waktu di pasar.
kamu ngomongnya begitu waktu di pasar

kamu ngomongnya begitu waktu di pasar
waktu itu saya ngomong begitu di pasar
Terus kamu malah balik nanya.
Kamu bosen kerja di sini?
Terus kamu bilang, bukannya bosen.
Tapi kadang-kadang saya mikir buat cari kerjaan lain atau punya usaha yang penghasilannya lebih besar dibanding kalau kita tetap kerja di sini.
Kamu mau cari kerjaan apa?
Kamu mau punya usaha.
Saya lagi nanya ke diri sendiri.
Memangnya kita nggak bakal balik lagi ke pasar?
Kita udah dua kali diganggu orang.
Dia terus yang jadi korban.
Tempat kamu di sini.
Saya juga dulu pernah jadi korban.
Padahal kamu bisa bela diri.
Kalau lawannya lebih lemah atau maksimal seimbang, saya nggak apa-apa.
Kalau dikeroyok banyak, kayak waktu itu, saya masuk UGD.
Bukan nggak enak nggak ada kamu, tapi nggak ada yang disuruh beli.
Memangnya di rumah kamu nggak ada kopi?
Sana beli kopi dulu.
Sekarang kita ke pasar.
Aku udah mulai kerja hari pertama.
Setiap hari gajian.
Semua penghasilan aku dari orang yang parkir.
Terus dipotong setoran ke bos.
Udah nggak ada orang.
Mungkin mereka udah takut.
Kopi sasetnya.
Lagi.